Cuaca buruk juga menyebabkan sebuah pesawat gagal mendarat. Pesawat Airfast Twin Otter yang membawa 11 penumpang dari Bandara Internasional Juanda Sidoarjo gagal mendarat di Bandara Harun Thohir, Pulau Bawean, Gresik.
Insiden ini sempat terekam kamera petugas Bandara Harun Thohir.
Kencangnya tiupan angin dan jarak pandang di bawah 500 meter membuat kapten pilot berbalik arah kembali ke Surabaya.
Akibat gagal mendarat, calon penumpang yang akan terbang ke Surabaya harus menunggu di Bandara Harun Thohir hingga ada pemberitahuan lebih lanjut.